Halo sayang. Aku bahagia ngeliat kamu seperti ini sama Arsila.
Tuh sayang, papa kamu tuh udah pulang. Pulang dong. Cium, cium, cium. Wah, anak pintar. Anak. Pintar. Ah. Clara.
Karena biar gimana pun juga Clara sedang mengandung anaknya Raja. Aku kok jadi kepikiran kata-kata Mas Roy.
Waktu itu ya. Kayaknya memang aku harus bicara baik-baik sama Clara supaya dia mau denger.
Mama masuk ya.
Clara ke mana ya?
Di kamar mandi mungkin.
Bicara baik-baik sama kamu.
Pasti mama mau ngomong kalau aku ini harus jauhin Raja kan?
Jauhin ayah dari anak aku, iya, Ma?
Enggak, aku gak akan mau.
Dengerin dulu.
Itu yang Mama mau omongin kan?
Lebih baik sekarang Mama keluar, Ma.
Ini itu juga untuk kebahagiaan kamu, sayang.
Kamu jangan jadi perusak rumah tangga orang, apalagi rumah tangga adik kamu sendiri, sayang.
Mau sampai kapan?
Mau sampai kapan kamu terobsesi sama Raja?
Hah? Sampai kamu tega menjebak dia seperti ini.
Cukup Mama selama ini belain Putri terus, Ma.
Mama selalu pentingin Putri, Mama gak pernah pentingin aku, Ma.
Clara minta sekarang Mama keluar.
Aku bahagia ngeliat kamu seperti ini sama Arsila.
Papa kamu tuh udah pulang.
Cium dulu.
Pak Raja, kami datang mendengar bisnis Bapak sedang bermasalah.
Kalian ngerti etika nggak?
Kalau urusan kayak gini, jangan ke rumah saya, jangan di depan istri saya.
Kami cuma ingin mengingatkan soal rumah ini yang sudah Bapak agunkan untuk mendirikan bisnis Bapak waktu itu.
Jika Bapak tidak sanggup bayar, maka rumah ini akan segera kami sita.
Setelah semua harta aku beri ke Diego, aku menjadikan rumah kita sebagai agunan.
Harta itu cuma titipan Allah.
Kalau misalkan Allah pengen ngambil, ya kita harus terima.
Tapi aku nggak mau membuat kamu menderita kalau aku nggak punya apa-apa.
Aku mencintai kamu bukan karena harta.
Tapi aku benar-benar mencintai kamu.
Dan aku akan selalu jadi ngelewatin semua.
Mas, aku lupa kasih tahu kamu.
Ya, aku berharap ini ada titik terangnya, Mas.
Supaya masalahnya cepat selesai.
Dan ketahuan sebenarnya yang culik aku tuh Lemos atau bukan.
Mudah-mudahan aja masalah ini cepat terbongkar.
Kita sekarang punya masalah baru.
Raja punya masalah keuangan.
Masalah yang satu belum selesai.
Sekarang muncul lagi masalah baru.
Tapi masalah ini bukan cuma masalah Raja, Ma.
Ini juga jadi masalahnya Putri.
Tapi tetap, Mas, kita harus bersyukur.
Karena biar gimana pun juga kan sekarang mereka sudah bersatu.
Aku yakin kok mereka pasti bisa menghadapi masalah ini sama-sama.
Pasti ada jalan keluarnya buat mereka.
Kami tidak menemukan bukti.
Kalau Pak Lemos bersalah.
Tuh kan? Dengar kalian kan? Saya
Nggak bersalah. Memang dari awal bukan saya yang nyulik Citra.
Kalian berdua. Karena sudah mencemarkan nama baik saya.
Saya atas nama mertua.
Saya minta maaf sebesar-besarnya.
Nama baik saya udah tercemar.
Karena saya masuk penjara.
Masalah ini jangan terus berlarut-larut.
Karena gak akan ada habisnya.